Latihan manasik haji.
Terima kasih ya.
Kau beri aku cinta tanpa.
Ini si Iksan nemu dompet.
Isinya banyak banget.
Bisa buat ongkos naik haji dong.
Dompetnya nggak diterima sama Mak Siti.
Terus Iksannya disuruh tungguin itu siapa pemiliknya.
Karena di dompetnya nggak ada keterangan siapa yang punya.
Terus ketemu sama pemilik.
Tapi Iksan kasih ke masjid.
Keren banget ya, Vi ya.
Situ orang kismin.
Gimana sih, Ma?
Justru perbuatan mereka itu perbuatan yang baik.
Udah deh, Pak.
Yang gak jelas itu.
Lo tahu kan ini baju apa?
Baju buat ke Mekah ya?
Ntar baju ini sama.
Gua mau bawa ke Mekah.
Kalau lu tuh gak bakalan ke Mekah.
Lo gak mampu beli ini semua.
Pengen ya lo ya.
Udah, gak usah bengong.
Lo taruh di lemari, susun yang rapi.
Ini mau dibawa ke mana, Mak?
Makanya ya, lu jangan mimpi tuh ya.
Mimpi kepengen naik haji.
Terus mimpi itu mujizat datang.
Nih, duitnya datang duit palsu.
Maaf. Mau ngebunuh gue?
Nih yang ini.
Latihan manasik haji.
Terima kasih ya.
Ya, kenapa ya?
Bukan. Sakit perut.
Udah tahu pakai nanya.
Lo tuh jangan ke mana-mana.
Kalau lo pergi terus sama si
Kamu bisa ketularan jadi.
Tadi Raisa emang habis sama Iksan.
Itu serempet motor. Ya Allah, gimana tuh?
Ya udah, Raisa ke kamar dulu ya, Mia.
Kerjaan lo udah beres belum?
Udah semuanya udah.
Permisi, Sa. Assalamualaikum.
Emang langsung mau jenguk Teh Encum?
Mak pamit.
Ini. Apa nih?
Ada benjolan, Mak, kepalanya, Mak.
Harus dioperasi malam ini juga, Mak.
Mama punya uang.
Iya, tapi kalau misalnya emak kasih sama Mas Benny uangnya,
Ongkos ke Mekah gimana?
Mak, ini gimana cara ngebalikinnya, Mak?
Gak usah dikembaliin.
Mak ikhlas mak bantu buat biaya pengobatan.
Alhamdulillah ya Allah.
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai
mak ini udah selesai